Twitter bukan satu-satunya media sosial yang melakukan PHK besar-besaran.
Media sosial Facebook juga berencana melakukan PHK terhadap karyawannya di Amerika.
Menurut The Wall Street Journal, perusahaan induk Facebook yakni Meta bersiap untuk mengumumkan berita pengurangan karyawannya besar-besaran.
Pengurangan karyawan ini diperkirakan akan berdampak pada ribuan karyawan.
Berita ini akan diumumkan paling cepat pada Rabu pekan ini.
Hingga September pada tahun ini, Meta diketahui memiliki lebih dari 87 ribu karyawan tetap.
Karyawan Facebook juga diperintahkan untuk menunda perjalanan yang tidak penting mulai pekan ini.
Anjloknya saham Meta lebih dari 70% dituding menjadi penyebab PHK massal terbesar yang pernah dilakukan perusahaan induk Facebook.